Bekerja dan juga duduk di belakang meja ini jelas membosankan.
Bahkan kalau misalnya terlalu lama duduk, badan juga capek dan juga yang paling penting ini stres ya Pak ya.
Betul. Namun ini ada caranya. Di Tainan, Taiwan ditemukan sebuah cara yang unik untuk membuang rasa bosan duduk di kursi kantor.
Sekarang kamu punya solusi ya. Selesai.
Ini solusinya.
Caranya seperti apa?
Oke, caranya dengan menggelar perlombaan adu cepat kursi kantor.
Oke, kita akan sama-sama coba lihat ini.
Jadi dalam lomba ini seperti yang Anda saksikan, peserta diharuskan duduk di kursi dan berjalan mundur hingga garis finish.
Dengan menggunakan atribut pengaman, peserta yang terdiri dari dua orang yang saling berkompetisi ini ya harus mengarahkan kursi hingga garis finish dan dinyatakan sebagai pemenang.
Acara ini digelar oleh sebuah pertokoan lama yang ada di distrik Tainan dengan tujuan untuk menarik perhatian pembeli.
Dan ternyata hal itu berhasil.
Karena ratusan orang datang untuk melihat lomba unik ini.
Sebenarnya lomba balap kursi kantor ini bukanlah hal yang baru.
Di Jepang, lomba ini bahkan sudah dilakukan rutin selama 8 tahun terakhir.
Namun baru kali ini lomba balap kursi kantor digelar di luar negara matahari terbit itu.